Kenaikan gas LPG non-subsidi sejak 10 Juli 2022 kemarin dikeluhkan pedagang gas di Jakarta.
Dalam 2 hari terakhir, pembelian gas tabung diakui menurun oleh para pedagang.
Gas LPG 12 kg yang semula 190 dijual dengan harga 215.
Sementara gas LPG 5,5 kg dari Rp95.000 kini menjadi Rp105.000.
Kenaikan harga LPG non-subsidi pun membuat distributor di Kota Pasuruan, Jawa Timur mulai kelabakan.
Pasalnya, kenaikan ini membuat konsumen beralih ke subsidi.
Dwi Hardono, salah satu pemilik agen LPG, saat ini menjual LPG 5,5 kg.
Yang sebelumnya seharga Rp102.000 per tabung, kini menjadi Rp105.000 per tabung.
Sedangkan untuk tabung 12 kg naik dari Rp216.000 menjadi Rp218.000.
Rupiah per tabungnya.
Kenaikan harga LPG non-subsidi membuat para distributor khawatir.
Pasalnya, belum genap 3 bulan, harga gas LPG 5,5 kg dan 12 kg sudah kembali naik.
Kita kan naiknya ini secara mendadak gitu loh. Secara mendadak. Tiba-tiba langsung naik gitu. Sedangkan beberapa bulan yang lalu kan sudah naik, sekarang naik lagi.
Mereka terkadang balik dulu kemarin.
Sampai saat ini ada yang masih belum kembali.
Nggak tahu apakah sudah dapat di tempat lain yang masih belum tahu kalau harga LPG non subsidi belum naik.
Tapi dari yang sudah beli itu banyak keluhan, loh kok naik lagi?
Para distributor berharap konsumen non-subsidi tidak beralih ke LPG yang subsidi.
Agar masyarakat kurang mampu tetap bisa menggunakan LPG subsidi.
Tim Liputan CNN Indonesia.